Seorang sopir angkot ditemukan tewas di aliran Sungai Ciliwung, Kota Bogor.
Dari luka-luka yang dideritanya, korban diperkirakan jatuh dari atas tebing sungai.
Belum diketahui apakah korban mengalami kecelakaan atau merupakan korban pembunuhan.
Warga Parung Benteng, Kelurahan Katulampa, Kecamatan Bogor Timur, Kota Bogor,
Rabu pagi digemparkan oleh penemuan sesosok mayat laki-laki.
Jasad korban bernama Muhammad Irfan ini tersangkut di bebatuan di aliran Sungai Ciliwung.
Awalnya, warga mengira jasad korban adalah onggokan sampah yang tersangkut di bebatuan.
Tubuh korban baru terlihat cukup jelas oleh warga yang melintasi jembatan. Ah, lihat ada mayat bukan, katanya mayat bukan itu Gitu. Terus? Posisinya gimana? aja, Ya, terus rame warga pada datang. Apa posisi mayatnya ya udah begitu, belum ada yang itu, belum ada yang megang itu juga. Kenal Pak warga mana itu, Pak? Katanya warga Tanya. Menurut dari kepolisian ya warga KTP-nya Babakan itu. Bener. Peundeuy. Dari pemeriksaan, korban menderita luka parah di wajah dan patah tulang tangan.
SIM, serta sejumlah pakaian di dalam tas. Korban yang berprofesi sebagai sopir angkot trayek 01 ini diduga terjatuh dari tebing sungai setinggi kira-kira 10 meter. Belum diketahui apakah korban dibunuh, terjatuh, atau bunuh diri. Muhammad Juanda, Bogor.